Keindahan coraknya menjadi khasanah khas Nusantara.
Inilah mahakarya Indonesia yang mendunia.
Warisan budaya yang harus dilestarikan.
Cintailah batik Indonesia, hadirkan dalam keseharian.